Dan untuk mengetahui kondisi para penambang emas di Dusun Tajur, Desa Pancurendang, Kecamatan Ajibarang,
Banyumas, Jawa Tengah, sudah ada koresponden CNN Indonesia Roby Sofwan Amin.
Selamat siang Roby, sampai saat ini berapa orang penambang yang masih terjebak dan seperti apa proses evakuasinya?
Ya, selamat siang Maggie. Proses evakuasi langsung saya ajak melihat kondisi lokasi ya.
Ini di belakang saya ini merupakan satu rumah yang di dalamnya ada sumur tambang.
Nah, 8 orang itu masuk ke sumur pada Selasa malam pukul 8 dan pada pukul 10 diketahui terjebak.
Nah, yang dilakukan saat ini adalah proses upaya evakuasi.
Yaitu dengan memasang kamera bor ke dalam oleh Dinas SDM Provinsi Jawa Tengah.
Beberapa saat yang lalu saya melihat secara langsung proses pemasangan kamera bor tersebut dan diturunkan.
Dan dapat terlihat dengan jelas ya kondisi di dalam sumur bor atau sumur emas tambang warga ini.
Kondisi air saat ini berada di kedalaman kurang lebih 10 atau 11 meter.
Nah, dengan kondisi itu, kalau informasi awal 8 orang masih terjebak di kedalaman 50 meter.
Maka saat ini proses upaya evakuasi masih terus dilakukan, tentunya dengan menghilangkan air yang menggenang.
Dan menutupi ke-8 penambang tersebut, Maggie.
Baik, Robi, kami ingin konfirmasi kembali apakah masih ada 8 penambang yang terjebak.
Dan bagaimana penanganannya penambang yang terluka dan kondisi mereka saat ini?
Ya, ini tentunya dapat dikonfirmasi langsung oleh tim SAR gabungan yang di dalamnya ada dari Basarnas,
Polresta Banyumas, juga Kodim dan Korem, serta BPBD, PMI, cukup banyak yang terlibat dan tentunya.
Masih dipastikan ada 8 orang yang masih terjebak di dalam dan saat ini sedang dilakukan.
Upaya proses evakuasi. Upaya yang dilakukan selain mendeteksi dengan kamera bor tentunya melakukan.
Mengambil air yang ada di dalam sumur tambang ini dengan mesin penyedot. Kemudian upaya lain yang
Di sekitar kawasan tambang ini ada beberapa sungai yang dimungkinkan ini menjadi daerah resapan atau masuk ke dalam.
Galian yang akhirnya menutup 8 penambang yang ada di dalam. Ini juga dilakukan penutupan di sungai tersebut.
Tentunya ini upaya-upaya yang sampai dengan saat ini masih terus dilakukan dan belum ada tanda-tanda untuk bisa.
Baik, kami akan terus memantau perkembangan sumur galian emas yang runtuh dan semoga proses evakuasi
Berjalan dengan lancar. Terima kasih Robi sudah bergabung.